Anda tidak salah lihat. Ya, seekor ayam ini sedang membonceng motor milik seorang pria. Video amatir
Ini sedang viral beberapa hari terakhir, memperlihatkan seorang pria membonceng seekor
Ayam dan berkeliling kota Karangasem, Bali. Uniknya, si ayam jago ini tidak kabur atau melompat dari
Motor, padahal si ayam tidak diikat sama sekali. Seakan mengerti, si ayam justru terlihat santai dan
Menikmati pemandangan kota. Belakangan diketahui pemilik ayam tersebut adalah Wayan Kantun, seorang
Kakek berusia 68 tahun. Aksi uniknya membonceng ayam ini sudah ia lakukan selama satu tahun.
Terakhir, ketika ayam jago yang diberi nama Jojon masih kecil. Setiap hari ia dan Jojon berkendara.
Ria keliling kota. Menurut Wayan, Jojon tidak pernah terbang atau loncat karena terkejut akan
Banyaknya kendaraan yang berseliweran di dekatnya. Oh, sempat dilatih atau gimana? Ya, nggak pernah latih, Pak. Oke. Saya aja-aja gitu. Nggak pernah dilatih.
Itu perawatannya seperti apa, Pak? Biasa aja, Pak. Ini udah berapa lama, Pak? 1 tahun, Pak. Saat ini Wayan Kantun
Memelihara 7 ekor ayam, namun yang paling jinak hanya satu ekor, yaitu si Jojon.
Serupa dengan Wayan dan ayamnya, ada juga yang sebelumnya viral di Pulau Dewata. Seorang pria
Bernama Ketut Widanta mengajak anjing-anjingnya berkeliling dengan mengendarai sepeda motor. Bukan.
Hanya satu, bahkan ia mengajak 6 anjing sekaligus. Ternyata Ketut telah hidup bersama.
22 anjing liar yang ia pelihara, yang ia temukan dari berbagai tempat. Pria yang tinggal
Di kawasan Banjar Kayu Tulang Canggu, Badung, Bali harus adil.
Memberikan giliran bagi anjing-anjing untuk ikut jalan-jalan bersamanya.
Ketut bersama anjing-anjingnya berkeliling menuju warung, hotel maupun restoran.
Untuk mengambil sisa makanan dan sayuran untuk pakan ternak miliknya.
Ketut pun mengaku sejak kecil memang suka memelihara anjing.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bali.